Investasi itu menuju keluar Jawa. Sangat bagus.
Presiden Jokowi tampak geram karena daerah tidak menggunakan secara maksimal kas anggarannya. Pemerataan kita. Jadi di tahun 2022,
Hingga akhir 2022 tercatat 123 triliun rupiah kas daerah hanya diparkir di perbankan.
Padahal seharusnya APBD tersebut dapat membantu perekonomian.
Terakhir yang ada di bank akhir tahun 2022 berada di angka 123 triliun.
Ini jangan ditepuk tangani.
Sekarang saya lihat, harian itu kita lihat.
Ini uangnya provinsi ada berapa, uangnya kabupaten ada berapa, uangnya kota ada berapa.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menilai data yang digunakan Kementerian Keuangan.
Adalah data dari Bank Indonesia yang kurang real dibandingkan data pemerintah daerah.
Selain itu, adanya kondisi khusus membuat penyerapan anggaran daerah baru bisa dilakukan.
Setelah adanya APBD perubahan pada akhir tahun.
Enggak, persoalannya Kementerian Keuangan selalu ngambil data dari BI.
Nggak fair, sorry ya, nggak fair.
Saya sudah komunikasi dengan Kementerian Keuangan.
Saran saya agar datanya itu real, boleh dong komunikasi dengan kami.
Jawa Tengah sudah kita buatkan sistem digitalisasi.
Kalaulah kemudian katakan Kementerian Keuangan butuh, Kementerian Dalam Negeri butuh.
Maka realnya berapa?
Dalam sambutannya di depan 4.545 peserta Rakornas Kepala Daerah dan Forkopimda.
Jokowi mengapresiasi penanganan pandemi COVID-19 dari pusat ke daerah yang dinilai berhasil.
Presiden juga mengapresiasi perekonomian nasional yang baik.
Dengan perkiraan pertumbuhan ekonomi nasional 2022 mencapai 5,2 hingga 5,3% year on year.
Sehingga saya minta seluruh gubernur, bupati, dan wali kota.
Bersama-sama dengan Bank Indonesia.
Memantau harga-harga barang dan jasa yang ada di lapangan.
Sehingga selalu terdeteksi sedini mungkin sebelum kejadian besarnya itu datang.
Sehingga bisa kita kejar dan kita antisipasi untuk kita selesaikan.
Hati-hati dengan yang namanya kenaikan beras.
Kita sekarang memang harus bekerjanya detail seperti itu.
Apa yang naik di lapangan?
Saya sudah 2 hari yang lalu memperingatkan Bulog untuk masalah ini.
Karena di lapangan 79 daerah beras mengalami kenaikan yang tidak sedikit.
Urusan telur, 89 daerah juga mengalami hal yang sama.
Urusan kecil-kecil, urusan tomat, 82 daerah mengalami kenaikan.
Dan daging ayam ras 75 daerah mengalami kenaikan.
Tolong bupati, wali kota, gubernur sering-sering masuk pasar, cek betul di lapangan.
Apakah data yang diberikan itu sesuai dengan fakta-fakta di lapangan.
Sudah enggak musim lagi sekarang ini.
Yang bawaan ABS, Pak, baik Pak.
Enggak ada yang naik, Pak.
Harga stabil, Pak.
Jokowi mengingatkan seluruh jajarannya agar berhati-hati dengan ancaman inflasi pada 2022.
Dan meminta semua kepala daerah memantau dinamika harga barang dan jasa di lapangan agar kebijakan yang ditetapkan tak keliru serta inflasi terjaga.
Tim Liputan CNN Indonesia.